Pengacara Elza Syarief memenuhi panggilan KPK sebagai saksi untuk tersangka kasus keterangan palsu dalam sidang kasus KTP elektronik Miriam S. Haryani.
Pemeriksaan menyangkut pencabutan BAP yang dilakukan Miriam yang diduga atas dasar tekanan dari seorang politikus.
Elsa Sharif datang ke gedung KPK didampingi rekan seprofesi Farhat Abbas.
Elsa menjalani pemeriksaan sebagai saksi untuk tersangka Miryam S. Haryani selama 5 jam dengan 13 pertanyaan yang diajukan penyidik KPK.
Elsa ditanyai seputar pertemuannya dengan Miriam Haryani di kantor hukumnya.
Ketika itu datang seorang pengacara muda yang bernama Anton Taufik membawa BAP yang telah dicoret-coret sambil meminta Miriam untuk mencabut BAP tersebut.
Setelah mendapat informasi dari rekan sesama pengacara, Anton Taufik diketahui sebagai anak buah dari pengacara.
Baru mengetahui belakangan AT itu salah satu anak buahnya RD. Rudi Alfonso. Iya. Rudi Alfonso dan Setya Novanto ya Bu ya? Saya nggak tahu itu ya. Boleh dijelaskan. Tapi Rudi Alfonso mengatakan apa sehingga kemudian Anton ini
Nggak tahu, saya nggak tahu, saya nggak ketemu sama.
RA itu saya nggak pernah ketemu.
Tapi Anton Taufik ketika ke kantor Ibu memang mencoret-coret BAP atau bagaimana komunikasinya?
Saya nggak tahu, pokoknya saya cuma lihat BAP itu tercoret-coret gitu aja.